Dalam kunjungannya ke pasukan infanteri yang berkumpul di perbatasan Gaza pada
Kamis. Menteri Pertahanan Israel Yoav Gallant mengatakan bahwa invasi lewat jalur
Darat untuk melawan Hamas sudah dekat. אנחנו בוטחים בכם וסומכים עליכם. תמשיכו להתאמן, כל עוד יש זמן, תתארגנו, תהיו מוכנים. הפקודה תגיע. תודה רבה חבר'ה, סומכים עליכם, בהצלחה, ואנחנו עוד ניפגש, ומי שרואה עכשיו את עזה מרחוק, יראה אותה מבפנים.
Israel menggempur Gaza dengan lebih banyak serangan udara pada Kamis. Israel telah menanggapi.
Serangan paling mematikan dalam 75 tahun sejarah.
Negaranya. Dengan melakukan pengepungan total dan membombardir wilayah Gaza, Israel bersumpah.
Akan memusnahkan Hamas. Sementara itu, dalam sebuah video yang dirilis Kementerian Pertahanan Israel.
Pada Kamis, kendaraan berlapis baja Amerika Serikat mendarat di Israel. Juru bicara Kementerian
Mengatakan pengiriman tersebut membawa kendaraan berlapis baja gelombang pertama yang bertujuan.
Untuk menghentikan mobil militer Israel yang rusak dalam pertempuran melawan Hamas. Hal ini terjadi.
Presiden Joe Biden melakukan perjalanan ke Israel untuk menawarkan dukungan Amerika Serikat pasca.
Serangan 7 Oktober oleh kelompok bersenjata Hamas yang berbasis di Gaza dan menewaskan 1.400 orang.
Dan menyandera sekitar 200 orang. Presiden Amerika Serikat Joe Biden menjanjikan dana baru sebesar
Juta dolar Amerika atau sekitar 1,5 triliun rupiah untuk bantuan kemanusiaan di Gaza dan.
Tepi Barat yang diduduki dan akan meminta Kongres memberikan bantuan yang belum pernah terjadi sebelumnya.
Meningkatkan perjuangan Israel melawan Hamas.